Menyampaikan tembusan permohonan maaf tertulis kami.
Pada senior dan rekan sejawat anggota Polri atas perilaku.
Pelanggaran kode etik yang sudah kami lakukan.
Menyebabkan jatuhnya kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri.
Surat ini sudah kami sampaikan kepada Bapak Kapolri.
Namun kami izin juga menyarankan kepada ketua dari majelis.
Komisi Kode Etik pada hari ini.
Langsung saja silakan.
Kepada senior dan rekan-rekan perwira tinggi.
Perwira menengah, perwira pertama, dan rekan tentara Polri.
Senior dan rekan yang saya hormati.
Dengan niat yang
Murni dan tulus.
Saya ingin menyampaikan rasa penyesalan.
Dan permohonan maaf yang mendalam.
Atas dampak yang muncul secara langsung.
Pada jabatan yang senior dan rekan-rekan.
Jalankan dalam institusi Polri.
Atas perbuatan yang saya lakukan.
Saya meminta maaf kepada senior dan rekan-rekan semua.
Yang secara langsung merasakan akibat.
Merasakan secara langsung akibatnya.
Saya mohon permintaan.
Maaf saya dapat diterima.
Dan saya menyatakan siap untuk menjalankan.
Setiap konsekuensi sesuai hukum yang berlaku.
Saya juga siap menerima tanggung jawab.
Dan menanggung seluruh akibat hukum.
Yang dilimpahkan kepada senior dan rekan-rekan yang terdampak.
Rasa penyesalan dan permohonan maaf ini.
Dapat diterima dalam terbuka.
Dan saya siap menjalani proses hukum ini dengan baik.
Sehingga segera mendapat.
Keputusan.
Yang membawa rasa keadilan bagi semua pihak.